Ya, halo Ma, assalamualaikum.
Ada apa, Ma?
Ren, kamu masih di rumah sakit?
Iya, aku masih di rumah sakit ini.
Bareng Pak Al tadi ke sini.
Buat jagain mama?
Tadi kan kamu bilang katanya Bu Andin masuk rumah sakit.
Jadi Mbak Bella itu milih untuk nginep di rumahnya Bu Andi.
Jadi Nino itu adalah suami pertama Andin.
Ya.
Saya.
Saya sudah mendengar.
dan juga papanya ren
Dan juga papanya.
Rena.
Mbak Jess, maaf ya jadi ngerepotin.
Jadi nemenin saya buat jagain mereka berdua.
Gak apa-apa dong Suster Mirna, aku seneng.
Kan aku tantenya mereka, boleh dong tantenya jagain keponakan.

Cuman ya mungkin sekarang lagi musim sakit kali ya, Mbak Jess ya.
Tadi juga Kiki kan tiba tiba harus buru buru pulang, pulang kampung.
Karena harus jagain ibunya kan masuk rumah sakit.
Terus Andin juga masuk rumah sakit.
Jadi aduh, bahaya banget ya sekarang ya.
Iya, Suster Mirna, benar banget, keadaan belakangan ini emang lagi kurang baik ya.
Iya, Mbak Andin masuk rumah sakit.
Iya, dan Mas Al masih belum bisa mengingat masa lalunya ya.
Iya, begitulah mungkin lagi di.
Tapi pokoknya sekarang kita harus tetap jaga kesehatan Mbak Jess.
Tapi Mbak Jess gak apa-apa.
Ini kan udah agak malam gitu, Mbak Jess.
Kasian juga kalau pulang sendirian kan.
Iya, Suster Mirna.
Rencananya malah kalau boleh.
Aku mau nginep di sini dulu untuk beberapa hari ke depan.
Soalnya kan ya keadaan lagi seperti ini.
Kayaknya sih keluarga di sini mungkin butuh aku.
Jadi aku pengen ya bantu-bantu lah.
Boleh gak sih?
Boleh banget, boleh banget.
Jadi saya ada temennya.
Kita saling menguatkan.
Tapi Mbak Jess, baju apa masih ada di sini?
Iya, benar juga.
Baru saya ingat.
Iya, ntar ambil dulu deh.
Sus, aku udah bisa video call mama belum?
Udah malem nih ya kan, Kak?
Gimana kalau kakak sama adik istirahat aja?
Terus kan suster juga belum dapat kabar dari rumah sakit.
Gak apa-apa ya.
Iya deh, Sus.
Lo tuh gak usah kebanyakan galau.
Mending kita minum dulu.
Gue lagi pusing banget sih sekarang.
Gue dikeluarin dari manajemen.
Reputasi gue hancur dan sampai sekarang gue belum bisa dapetin job lain.
Ya udah, nggak usah lo bawa pusing.
Mending kita have fun malam ini.
Elsa bilang kalau Nino adalah cinta sejatinya.
Jadi Elsa sama Nino sempat pacaran sebelum menikah dengan Andin.
lalu nino jemput nino karena dia udah jatuh
Dengan Nino. Elsa sangat hancur. Elsa nggak bisa terima. Dan sebetulnya Andin sebelum menikah.
Andin itu sempat pacaran.
Dengan adik kamu, Roy. Roy, adik saya.
Iya. Lalu adik kamu terbunuh.
Dan di situlah mulai.
Penderitaan Andin. Karena Andin dituduh.
Kasian Pak Al. Pak Al pasti sangat bingung.

Di rumahnya Bu Andin. Katanya untuk jagain Askara dan Rena. Tapi semoga aja Mbak Bella itu paham ya maksudku. Karena maksudnya itu bukan gak suka sama dia aku tuh. Tapi karena pengen hubungannya Mbak
Pak Al, Pak Surya, maaf saya izin angkat telepon sebentar.
Masih di rumah sakit? Iya, aku masih di rumah sakit ini bareng Pak Al tadi ke sini. Oh.
Ya, Mama masih sama Bella kan di sana buat jagain Mama? Enggak. Enggak gimana maksudnya, Ma? Tadi kan kamu
Merasa bahwa di sana itu dia di.